Selesai akan dibawa ke Depok. Ya.
Dari Polres Depok sudah menjemput ya, untuk membawa korban yang meninggal dunia.
Kemudian yang luka berat, luka ringan, yang domisili di Depok.
Ini juga secara bertahap sudah dipindahkan ya ke Depok.
Ada 3 rumah sakit yang menjadi tujuan dari sini.
Dan masih ada sisa 3 korban yang luka berat.
Yang domisili Depok tetap dirawat di sini sampai ada pemulihan yang stabil.
Itu kira-kira untuk korban.
Kita sedang olah TKP, ya, sedang olah TKP, sedang melakukan penyelidikan.
Ini akan ditindaklanjuti dengan gelar perkara untuk menentukan.
Itu dilanjutkan ke penyidikan atau tidak.
Ini semua sedang berproses ya.
Kemungkinan ya bisa jadi tersangka, itu bisa saja.
Tergantung hasil penyelidikan nanti maupun olah TKP di lapangan.
Pak, tapi tadi ada keterangan yang disampaikan dari supir.
Informasinya kalau dari kendaraan ini sudah diperiksa pihak perusahaan dan
Jalan, tapi di tengah jalan informasi dari
Katanya kendaraan mesinnya berhenti di
Apakah kemungkinan itu ada, Pak, pada kendaraan yang istilahnya sudah layak jalan gitu?
Nanti hasil penyelidikan secara keseluruhan ya.
Dari saksi-saksi termasuk pengemudi, pengusaha.
Kemudian dari teknis kendaraan itu sendiri.
Jadi kita belum bisa menyimpulkan.
Apakah itu ada kerusakan kendaraan atau human error.
Semua kita proses dari penyelidikan.
Teknis kendaraannya, kalau kendaraannya ada gangguan.
Nanti akan diperiksa oleh ahli.
Kalau untuk hari ini olah TKP-nya akan apa saja Pak berarti yang dilakukan?
Ini yang pertama di TKP.
TKP kita sedang berjalan nih proses untuk olah TKP.
Kemudian dari teknis tadi.
Teknis pengeremannya, perlampuannya, dan lain sebagainya.
Kita akan melibatkan ahli, ya ahli.
Dan mungkin kita menyampaikan prihatin ya, tentu.
Dari kepolisian menyatakan prihatin atas kejadian ini.
Dan kita menyampaikan berduka cita terhadap para keluarga korban.
Kepada masyarakat yang akan menggunakan bis, ya.
Terutama untuk berwisata dan lain sebagainya.
Bis tersebut layak ya.
Kelaikan jalan bis itu.
Kepatuhan terhadap uji setiap berkala ya.
Pembayaran pajak, pengesahan STNK, dan sebagainya.
Itu bisa ditanyakan pada saat akan menggunakan bis tersebut.
Tapi kalau secara kasat mata memang tidak bisa dibedakan ya Pak ya?
Secara kasat mata tidak bisa kita bedakan.
Apalagi karoserinya sudah baru mungkin ya.
Jadi kelihatannya bagus semua bisnya.
Dilihat profilnya, profil perusahaannya ya.
Saya ke TKP dulu.
Pak Dokter, siap. Ya. Siap. Kita kondisikan.
Itulah tadi pernyataan dari Kakorlantas Polri Irjen Aan Suhanan.
Terkait dengan polisi memberikan kemungkinan bahwa akan ada munculnya tersangka.
Tergantung dari penyelidikan dan olah TKP yang sedang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dari Jenderal Aan Suhanan mengatakan bahwa untuk mencari tahu titik terang dari kasus kecelakaan ini.
Polri akan melibatkan ahli dari perhubungan dan ahli-ahli lain untuk pada akhirnya menemukan.
Bagaimana sebenarnya penyebab dan juga apa sebenarnya yang terjadi dalam kondisi kecelakaan tersebut.
Selain itu juga memang dari pihak kepolisian mengimbau kepada masyarakat.
Untuk semakin waspada untuk melihat kelaikan bis dan juga kepatuhan setiap uji dari bis tersebut.
Sebelum pada akhirnya menggunakan bis tersebut sehingga tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.